Terlalu berbahaya. Hamba tahu, Gusti Ratu. Tapi ini semua demi kesembuhan Raden Walasungsang. Raden Walasungsang.
hahaha ah jurusmu itu tidak ada artinya bagiku sekarang terima ini
Manusia macam apa kau ini?
Tubuhmu panas sekali.
Kau telah membuatku marah.
Aku akan menghabisimu.
Memohon ampunlah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Adalah sebuah kejahatan.
Ampunilah aku ya Allah.
Tak akan berbuat jahat lagi ya Allah.
Aku bisa melihat.
Terima kasih, Raden.
Kau telah berbaik hati.
Tidak menghabisi nyawaku.
Sebagai rasa terima kasihku padamu.
Aku akan mengabdi kepadamu.
Aku lebih senang memiliki seorang sahabat.
Daripada abdi setia.
Kau memang sungguh rendah hati, Raden.
Aku pun senang.
Baik hati seperti dirimu.
kau memang benar
Telah menemukan persembunyiannya.
Dan aku akan bisa membawa kalian semua ke sana.
Tentunya dengan caraku.
Aku sudah tidak sabar ingin menghabisi bocah tengik itu.
Dan juga yang lainnya.
Saat ini Raden Kian Santang.
Nimas Rara Santang dan Raden Surawisesa.
Tidak ada bersama mereka.
Mereka bertiga sedang mencari tiga tombak pusaka.
Yang akan digunakan untuk membunuh kalian.
Jangan sampai mereka mendapatkan ketiga tombak itu.
Mereka tidak akan menemukannya.
Mereka akan mati sebelum menemukannya.
Kejar Rara Santang ke Gunung Ciremai.
Dan kau Wistapati.
Kau kejar Surawisesa.
Biar Kian Santang menjadi urusanku.
Tapi aku akan menghabisi keluarga mereka yang ada di goa itu.
Dan kau ikut aku.
Karena hanya kau yang bisa masuk ke dalam goa itu.